Kantor Majelis Ulama Indonesia di Jalan Proklamasi, Menteng, Jakarta Pusat.
Ditembak oleh seorang pria Selasa siang.
Pelaku diketahui tewas setelah melakukan aksinya.
Selain mengakibatkan kaca pecah,
Dua orang pegawai dikabarkan terluka dalam insiden ini.
Satu orang terluka akibat terkena pecahan kaca dan satu lainnya terkena peluru.
Menurut Wakil Sekjen MUI Arief Fakhrudin,
Pelaku diduga kesal telah menunggu lama untuk bertemu salah satu pimpinan MUI.
Menggunakan airsoft gun, pelaku langsung menembak 3 kali ke arah pintu kaca bagian belakang.
Sejumlah petugas kepolisian juga telah memasang garis polisi di sekitar lokasi.
Hingga saat ini proses olah TKP juga masih berlangsung.
Ketua Majelis Ulama Indonesia bidang Fatwa Asrorun Niam Soleh mengatakan.
Pihak MUI tidak mengenal pelaku.
Ada satupun di antara kami, baik pimpinan maupun staf.
Mengenali wajah yang bersangkutan sempat datang ke kantor MUI.
Jangankan surat, orangnya saja tidak terkenali.
Begitu ya. Kami belum mengenali dan dari hasil diskusi internal.
Serta komunikasi dengan para staf.
Belum ada satupun yang mengenali yang bersangkutan.
Dari kartu tanda.
Penduduk yang disita oleh polisi, tersangka pelaku diketahui berinisial M.
Dan merupakan warga Lampung.
Polisi juga menemukan dua tabung gas kecil dan satu kaleng berisi peluru gotri.
Sementara itu, jenazah pelaku penembakan Selasa siang tiba.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Selanjutnya jenazah pelaku langsung dimasukkan ke dalam ruang jenazah.
Instalasi kedokteran forensik untuk ditangani lebih lanjut.
Tak hanya itu, petugas kepolisian dari Direktorat Tindak Pidana Umum.
Polda Metro Jaya pun turut berada di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Belum ada keterangan resmi dari pihak rumah sakit terkait tewasnya pelaku penembakan.